Tim SAR gabungan mengevakuasi jasad Ilmiwati.
Gadis 16 tahun yang tenggelam di aliran Cisadane.
Kampung Temauan, Desa Taman Sari, Rumpin, Bogor, Jawa Barat pada Minggu sore.
Dalam penyisiran, tim SAR juga mendapati satu korban lainnya.
Yang mengambang tak jauh dari lokasi hanyut.
Sebelumnya, kedua gadis remaja itu hilang setelah terpeleset bersama tiga rekannya yang selamat.
Saat berfoto selfie di tepian sungai pada Sabtu kemarin.
Rekannya itu bermain di tepian sungai.
Dikarenakan korban ini yang pertama mempergunakan pakaian rok.
Jadi pakaian gamis dan juga pada saat kejadian arus sedikit agak kencang.
Tidak tinggi, tetapi harus sedikit agak kencang.
Yang mengakibatkan korban ini terpeleset dan juga terbawa.
Akibat seringnya korban hanyut di aliran Cisadane,
Dalam sebulan terakhir, pihak Basarnas mengimbau warga.
Agar waspada bermain di sungai.
Lantaran kedalaman air sulit ditebak meski dalam kondisi kemarau.